Ketua Umum Partai Gerindra melakukan pertemuan dengan Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Sekaligus Ketua MPR Zulkifli Hasan.
Pertemuan kedua tokoh ini membahas penyelenggaraan pemilihan kepala daerah serentak.
Hingga konstelasi pemilihan presiden 2019.
Pertemuan Prabowo dengan Zulkifli Hasan digelar tertutup di rumah dinas Ketua MPR.
Selama kurang lebih 15 menit.
Seusai pertemuan, Zulkifli dan Prabowo memberi keterangan pers.
Zulkifli menyoroti adanya dugaan aparat TNI dan Polri yang tidak netral pada Pilkada serentak 2018.
Zulkifli menghimbau para penyelenggara pilkada agar menjaga netralitas.
Sehingga pencoblosan 27 Juni mendatang berlangsung demokratis.
Sementara itu, Prabowo lebih banyak mengkritik ketimpangan ekonomi.
Utang pemerintah dan kinerja pemerintah.
Ia bahkan sempat mempresentasikan indeks peringkat Indonesia dalam banyak hal dibanding negara lain.
Namun Prabowo dan Zulkifli.
Enggan membeberkan isi pembicaraan tentang Pilpres 2019.
Prabowo hanya menegaskan nama calon wakil presidennya sedang digodok dan belum diputuskan.
kira kira itulah saudara saudara sebagai menteri npr
Kesatuan kita itulah yang utama. Kira-kira itulah saudara-saudara sebagai pemimpin MPR. Tadi kita diskusi dengan Pak Prabowo.
Di jajaran kepolisian, TNI.
Kepolisian dan TNI.
Bahwa saudara-saudara adalah Bhayangkari negara milik seluruh rakyat Indonesia.
Janganlah lembaga yang begitu penting.
Institusi yang
Kehidupan bangsa dan negara.
Tadi yang disebut oleh Ketua MPR.
Membela salah satu pihak.